Ya Allah, aku belum menemukan anak-anakku dan mengganti uang Jaka.
Sekarang satu-satunya orang yang baik banget sama aku juga udah ngusir aku.
Sekarang aku harus ke mana?
Enggak, aku nggak mau ikut kakak.
Aku nggak mau hidup di jalanan, Kak.
Kasian kakak kamu kan mau ketemu sama kamu.
Sekarang kakak pergi aja dari sini.
Poppy udah tinggal sama Mama.
Mimpi. Kakak pengen lihat aku bahagia kan?
Sekarang kakak nggak usah cari aku lagi.
Tapi mendingan kamu gak usah cari Poppy lagi.
Sekarang dia udah bahagia hidup sama tante.
Kita cari ibu dan ayah, Poppy.
Katanya kakak tahu tempatnya ibu dan ayah.
Tapi ternyata kakak nggak tahu tempatnya di mana.
Kita udah cari susah-susah, Kak.
Feli, udah ya mendingan kamu pergi aja dulu sekarang.
Gak usah cari Popi lagi.
Nanti kalau kamu udah ketemu sama ibu kamu.
Ajak ibu kamu ke sini.
Suruh ambil Bulan dari tante.
Makasih, Pak.
Ini benar buat saya, Pak?
Itu kan tulisannya untuk Bapak.
Cuma kok nggak ada isinya, Pak?
Kok bisa nggak ada isinya?
Sebentar ya, Pak.
Kok bisa ya?
Amplopnya ada tapi uangnya nggak ada.
Padahal saya udah siapin uangnya di sini loh, Pak.
Ah, nggak mungkin, Pak.
Sih nggak ada yang berani masuk ke ruangan Bapak.
Selama ini kan aman ruangan saya.
Yang biasanya beres-beres ruangan Bapak.
Jangan-jangan Murti, Pak, yang ngambil.
Pantesan dia bisa dapat uang.
Buat bayar cicilan.
Saya kan udah sering-sering nolong dia.
Sebentar ya, Pak ya.
Saya benar-benar nggak tahu soal uang itu, Pak.
Jangan bohong kamu, Murti.
Selama ini saya udah banyak bantu kamu.
Tapi kenapa kamu tega-teganya
Nusuk saya dari belakang.
Uang gaji Pak Satpam.

Saya juga nggak percaya sebenarnya kalau kamu yang ngambil Murti.
Tapi cuma kamu orang yang bebas keluar masuk ruangan saya.
tapi cuma kamu orang yang bebas keluar masuk ruangan saya
Kok masih saja dibelain?

Mama kok yakin kalau Murti pasti pelakunya.
mama kok yakin kalau murti pasti pelakunya
Lebih baik kamu pecat dia sekarang.
lebih baik kamu pecat dia sekarang

Daripada nanti timbul masalah lebih besar lagi.

Maaf Pak Gavin kalau saya lancang.
tapi benar apa kata ibu retno
Tapi benar apa kata Ibu Retno.
Jangan sampai nanti ada masalah lagi.
Pak Gavin, Pak, saya benar-benar nggak ambil uang gajinya Pak Satpam, Pak.
Bapak harus percaya sama saya, Pak.
Mulai hari ini, kamu gak bekerja lagi di kantor ini.
Silahkan kemasi barang-barang kamu dan pergi dari sini.
Baiklah, Pak. Saya ngerti posisi Bapak.
Meskipun bukan saya yang ngambil uang Pak Satpam.
Mungkin memang ini jalan hidup saya, Pak.
Makasih ya, Pak.
Bapak udah kasih kesempatan saya kerja di sini.
Saya pamit dulu, Pak.
Saya mau kemasi barang-barang saya.
Ya.
pakatmu bapak selalu kutip uangnya
Ya Allah, aku belum menemukan anak-anakku dan mengganti uang Jaka.
Sekarang satu-satunya orang yang baik banget sama aku juga udah ngusir aku.
Sekarang aku harus ke mana?